Siapa sangka, lukisan-lukisan cantik ini dihasilkan dengan menggunakan media api.
Nai Sunaria, warga Kampung Selajambu, Desa Sasagaran, Kecamatan Kebon Pedes, Kabupaten Sukabumi ini.
Dengan menggunakan api yang menghasilkan jelaga sebagai tinta.
Lukisan Nai terinspirasi dari Stefan Staszuk, seorang pelukis bergaya Wumach Art asal Prancis.
Berbekal aplikasi media sosial, pria 39 tahun ini pun bisa menjalin komunikasi dengan idolanya.
Dan mulai mempelajari lukisan homage art.
Awalnya, Nai membuat pola di atas kertas atau kanvas.
Kemudian jelaga dari lilin atau lampu minyak digunakan sebagai pengganti tinta untuk lukisannya.
Ia kemudian membuat motif menggunakan bulu ayam atau silet yang dimodifikasi untuk melukis.
Meski sempat mengalami kegagalan, kini lukisan jalaga asap ini mulai diminati oleh banyak orang.
Di masa pandemi, lukisan Fumage Art ini berhasil mendatangkan pundi-pundi rupiah.
Para peminat dapat memesan lewat media dari.
Untuk lukisan ini, untuk sekarang saya belum punya tarif berapa-berapa.
Karena saya juga kan masih proses untuk memaksimalkan.
Karya saya.
Kalau ada yang pesen pengen lukisan ini gitu kan, ya saya mungkin bisa.
Beragam barang bekas tak terpakai di rumah biasanya akan berakhir di tong sampah.
Tapi tidak bagi Tuti Yulianti.
Ibu rumah tangga asal Kota Bandung, Jawa Barat ini bisa menyulap barang bekas menjadi karya seni yang unik.
Bahan dari barang bekas seperti sikat gigi,
Bungkus pasta gigi, kuas cat, hingga rantai aksesoris patah dapat dikreasikan menjadi pajangan bercita rasa seni.
Seperti saat membuat karya menggunakan alat-alat dapur bekas ini.
Tuti menempelkan semua bahan yang terkumpul sesuai imajinasinya.
Setelah kering, ia memberikan sentuhan warna di beberapa bagian.
Dan lihatlah hasilnya, cantik ya.
Saya berusaha menciptakan di rumah ini zero waste.
Segala sesuatu bisa dijual lagi dan bisa jadi hiasan lagi.
Untuk itulah makanya belajar dari untuk diri kita sendiri, baru diedukasikan kepada orang lain.
Karya seni limbah ini dijual mulai Rp150.000 per buahnya.
Tuti memanfaatkan media sosial untuk pemasarannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.